Kepolisian Daerah Istimewa Yogyakarta Sabtu sore menetapkan status tersangka terhadap satu orang pembina pramuka SMP Negeri 1 Turi.
Penetapan ini diputuskan setelah polisi menyelidiki 7 pembina yang terlibat dalam kegiatan susur sungai.
Tersangka diduga lalai hingga menyebabkan orang lain meninggal.
Dari 7 orang yang kita lakukan pemeriksaan, kita juga sudah menaikkan salah satu dari para saksi itu dengan inisial IZA menjadi tersangka.
Jika terbukti bersalah, tersangka IYA terancam pidana maksimal 5 tahun penjara.
Sementara itu, kegiatan susur sungai ternyata tidak melalui izin Kepala Sekolah SMP 1 Turi, Tuti Nurdiana.
Tuti yang baru 1,5 bulan menjabat sebagai kepala sekolah hanya mengetahui adanya ekstrakurikuler pramuka yang dilakukan setiap Jumat siang.
Itu memang sebenarnya sudah kegiatan rutin di latihan pramuka.
Program-program itu melanjutkan program yang lama.
Jadi semester kemarin sudah ada program seperti itu.
Dan jujur saya memang tidak mengetahui adanya program susur sungai di hari kemarin itu.
Mereka tidak matur.
Selain tak memiliki izin kepala sekolah, kegiatan susur sungai juga tidak dikoordinasikan dengan warga Dusun Dukuh, Desa Donokerto, Turi, Sleman, tempat musibah ini terjadi.
Pembina Pramuka sempat diingatkan sejumlah warga untuk menghentikan kegiatan.
Namun susur sungai tetap dilanjutkan.
Mengingatkan anu bahwanya.
Kalau cuaca utara itu gelap, itu biasanya terjadi banjir.
Sudah di atas itu mohon anak-anak turun ke atas saja.
Anu, karena apa ya, tetap dilanjutkan, acara tetap dilanjutkan.
Kepala dusun juga menambahkan kondisi air saat itu juga sudah mulai keruh.
Pengelola Outbound Sempor pun mengatakan kondisi air sungai yang keruh menjadi pertanda banjir akan datang.
Patokan kita orang penduduk sini, air keruh ya kita udah harus naik. Langsung.
Karena datangnya air itu nggak bisa diduga.
Tiba-tiba yang bahaya itu datang pertama.
Kalau seterusnya stabil. Kita ada kesempatan untuk Hingga.